Oleh sebab itu, karena situasinya sudah normal seperti sekarang ini.
Saya mengajak kita semuanya untuk bekerja keras, bangkit, optimis untuk mengejar ketertinggalan-ketertinggalan kita.
Meskipun kita juga patut bersyukur bahwa ekonomi kita tumbuh sangat baik.
Kuartal ketiga kemarin di angka
5,72. Inflasi juga terkendali di 5.
Perkiraan saya pertumbuhan ekonomi year on year berada di angka 5.
Coba bandingkan dengan negara-negara besar G20.
Seingat saya kalau nggak nomor satu ya nomor dua kita.
Di antara negara-negara besar.
Ini yang harus ditingkatkan terus, dioptimalkan terus dengan selalu bergandengan.
Yang gede, yang besar, gandeng yang kecil, yang tengah, yang tengah gandeng yang kecil, yang gede gandeng yang kecil.
Semuanya bermitra, kemitraan, bergandengan.
Jangan lupa saat pandemi.
Kalau saat pandemi bisa.
Saat normal pun juga harus diteruskan saling membantu.
Sehingga semuanya akan terangkat naik.